Dan untuk membahasnya kami telah terhubung dengan juru bicara Badan Nasional Penanggulangan Terorisme Indonesia atau BNPT,
Brigjen Polisi Edi Hartono melalui sambungan Zoom.
Selamat sore, Pak Edi.
Pak Edi, terkait penangkapan Zulkarnain dan juga Opik yang diketahui salah satu pendanaannya ini berasal dari kotak amal.
Sebenarnya berapa jumlah kotak amal teroris yang tersebar dan di wilayah mana saja?
Dari rilis ya yang disampaikan oleh Polri waktu yang lalu.
Bahwa update terakhir itu sekitar ada 20 ribu ya.
Ribu kotak amal yang memang tersebar di beberapa daerah.
Seperti di Jakarta, kemudian Lampung, Yogyakarta.
Wilayah Jawa Timur.
Bahkan sampai di luar Jawa, yaitu di Ambon, ya, sampai ke Sumatera.
Oke, artinya cukup luas jaringannya sampai ke seluruh, ke banyak wilayah begitu, tidak hanya di Lampung saja.
Lalu dengan kotak amal yang digunakan pendanaan terorisme ini diungkap begitu.
Bagaimana kemudian masyarakat ini bisa membedakan nantinya kotak amal teroris atau yang bukan?
Apakah semuanya ini sudah benar benar berhasil diungkap oleh BNPT dan kepolisian?
Ya, tentunya kita masih menunggu ya.
Perkembangan zaman proses penyidikan dari pihak aparat penegak hukum.
Dalam hal ini Densus 88.
Namun waktu yang lalu.
Polri sudah memberikan beberapa informasi ya.
Di mana modus operandi dalam konteks galangan dana.
Atau fundraising ini.
Mereka menggunakan pola.
Mereka menggunakan pola online dan offline.
Mereka membuat website.
Di mana website tersebut.
Kita menayangkan beberapa program-program ya.
Memang programnya legal.
Ya, seperti untuk korban bencana alam.
Kemudian untuk kesehatan.
Kemudian untuk kaum duafa.
Mereka menggunakan untuk membiayai organisasi dalam hal ini.
Kemudian yang tadi yang offline.
Mereka membuat ya, menyebarkan kotak-kotak amal.
Di daerah-daerah tempat.
Di.
Kemudian tempat tempat keramaian, toko-toko seperti supermarket.
Nah, itu yang mereka sebar.
Hampir di seluruh daerah.
Ya, inilah yang membuat.
Dana ini semakin masif ya.
Yang kedua.
Memang ini adalah modus operandi daripada Jemaah Islamiyah.
Untuk membuat cover.
Karena sejauh ini.
Mereka tentunya mengalami kesulitan.
Makanya mereka membuat cover.
Dengan lembaga resmi.
Itu sudah ada izinnya, Mas.
Sudah ada izinnya. Oke.
Sampai ke Baznas ya.
Sehingga inilah yang membuat.
Di dalam tayangan tadi itu.
Ada namanya ABA ya.
Kebetulan yang terungkap ini adalah.
Bin Auf ya.
Yang terjadi, Mas.
Puluhan ribu kotak amal tersebut.
Bagaimana caranya mereka bisa mendapatkan
Izin dari.
Basnas ataupun dari Kemenak.
Untuk mendistribusikan kotak amal.
Yang digunakan untuk pendanaan tersebut?
Ya tentunya mereka sesuai dengan prosedur, Pak.
Oke, mereka mengikuti prosedur yang ada artinya.
Dia membentuk yayasan itu.
Pengurus yayasan ini adalah sekarang.
Proses modus seperti ini sudah ter apa?
Sebenarnya gini, Mas.
Ada jalur ilegal.
Dan jalur legal.
Beberapa tahun yang lalu kita.
Pihak aparat penegak hukum.

Contohnya seperti perampokan dulu CMB.
Untuk membiayai pelatihan di Poso.
Nah, sama juga waktu itu ada.
Melalui cyber space ya.
Yaitu menghack salah satu website.
Untuk forex trading.
Aparat penegak hukum itu menyita.
Nilai asetnya sampai.
Ya. Nah, itu pernah 2000 itu sudah dilakukan.
Pelakunya masih di dalam.
Iya, Pak Edi, terkait dengan penangkapan.
Jaringan Jemaah Islamiyah ini.
Juga sudah dilakukan penangkapan di sebuah bunker.
Begitu di Lampung, apakah ini kemudian bisa
Melemahkan sel-sel teroris lainnya.
Yang berada di Indonesia?
Karena tahun 2000.
Jemaah Islamiyah dinyatakan sebagai
Oleh pengadilan negeri.
Kembangannya mereka tetap.
Melakukan persiapan ya.
Strategi mereka adalah.
Tetap terus merekrut.
Senior yang sudah dilakukan penangkapan.
Dicanangkan di dalam.
Mereka mempunyai publik, yaitu.
Pedoman Umum Perjuangan Jemaah Islamiyah.
Dan ini tahun 2009.
Amir pimpinan terakhir itu sudah dilakukan penangkapan.
Ya, nama inisial PW ya.
Sekarang adalah masih proses penyidikan.
Mereka terus lakukan.
Dalam rekrutmen mereka.
Menyasar anak-anak muda.
Oke. Nah, antara umur 18 tahun.
Sampai 30 tahun yang dianggap.
Punya potensi ya, punya.
Fisik yang bagus, punya.
Intelektual bagus ya.
Itulah yang digunakan untuk.
Itu yang istilah mereka adalah.
Artinya sampai sekarang kekuatan jaringan teroris ini.
Masih cukup kuat atau
Bagaimana Pak Edi?
Upayanya kita bisa mereduksi lah.
Jaringan organisasi terorisme ini.
Aparat penegak hukum.
Bersama BNPT terus ya, baik melakukan.
Ya, pencegahan ini.
Kementerian lembaga terkait termasuk.
Aparat penegak hukum dari hulu.
Sampai hilir ya terus melakukan upaya.
Penanggulangan Tindak Pidana Terorisme.
Oke, Pak Edi.
Kita kembali ke kotak amal.
Yang digunakan untuk pendanaan terorisme ini.
Apakah dana yang dikumpulkan dari kotak amal tersebut?
Cukup besar begitu sehingga ini benar-benar.
Bisa membiayai berbagai macam kegiatan operasional.
Jaringan teroris ini seperti pembuatan.
Senjata api ataupun hulu ledak begitu.
Ya logikanya Mas, kalau sudah tersebar.
Perkirakan ya. Tapi tentunya.
Yang pasti ini terus masih dalam proses penyidikan.
Yang terus didalami oleh pihak.
Densus 88 mempunyai.
Waktu penangkapan ya di dalam.
Waktu penangkapan itu adalah 21 hari.
Ya, 14 hari.
Ditambah 7 hari. Kemudian.
Proses penyidikan selama 6 bulan.
Waktu itulah nanti.
Penyidik Densus 88 akan mendalami.
Tidak melakukan pengurangan.
Lebih banyak lagi itu. Mungkin gitu Mas Ari.
Ini kan menjelang Natal.
Dan juga tahun baru juga.
Di tengah pandemi COVID-19.
Apa yang dibaca dari
Gerakan terorisme yang ada di
Indonesia dalam melancarkan aksinya.
Menjelang akhir tahun ini juga wilayah mana
Saja yang berpotensi menjadi perhatian.
Khusus BNPT dalam.
Hal penanggulangan terorisme?
Ya justru itu, Pak.
Kami dari BNPT.
Dengan tugas dan fungsinya.
Yaitu melaksanakan pencegahan.
Aparat penegak hukum. Nah, ini konteks.
Pencegahan inilah yang diutamakan.
Artinya BNPT di samping.
Melibatkan kementerian lembaga.
Jajaran intelijen. Sehingga.
Dari awal ini bisa dilakukan pemantauan.
Apalagi sekarang ini.
Mereka melakukan penggalangan dana.
Secara masif untuk.
Seperti ya tadi itu.
Untuk pelatihan, bahkan.
Mereka membeli belanja untuk senjata api.
Untuk bahan peledak ya.
Dan ini nanti tujuannya.
Apabila sudah siap.
Semua dari segi pendanaan.
Kemudian logistik yang sudah siap.
Ya, mereka akan melakukan.
Aksi amalia. Gitu, Mas.
Oke, baik, Pak.
Terima kasih atas waktu bersama.
Cnn Indonesia pada sore hari ini. Selamat sore.